Ini dia Pulau Nusa Manona yang tengah viral berlokasi di Pengalengan, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Setelah melaksanakan aktivitas sahur, sejumlah orang sengaja datang ke lokasi ini untuk mengejar pemandangan sunrise atau matahari terbit.
Kira-kira gimana ya caranya sampai ke sini?
Untuk sampai ke pulau ini, pengunjung harus menempuh perjalanan menggunakan perahu dari kawasan Cierih, Desa Margamekar, Pengalengan.
Sepanjang perjalanan mereka disuguhkan pemandangan aktivitas kesibukan para petani dan nelayan.
Nusa Manona terletak di jantung danau atau situ Cipanunjang.
Karena berada di dataran tinggi Pengalengan, suhu cuaca di lokasi ini cukup dingin.
Di dalam pulau, para pengunjung bisa melakukan beragam aktivitas.
Namun yang utama adalah menyaksikan kemunculan sang surya.
Tak sedikit pengunjung yang sengaja untuk berkemah di tempat ini.
Ini pertama kali ke sini.
Tempatnya nyaman, indah, terus sunrise-nya juga bagus banget.
Rekomendasi buat datang ke sini.
Yang istimewa dari tempat ini, seluruh pemandangannya bisa dinikmati 360 derajat alias tanpa halangan.
Mulai dari indahnya pegunungan, perkebunan teh, perkebunan sayuran, dan tentunya